Gelapkan uang perusahaan hingga 10,7 miliar rupiah, seorang wanita divonis 3 tahun penjara.
Dalam menjalankan aksinya, ia mengelabui pihak perusahaan dengan melakukan markup, pembayaran pajak dan sewa gudang perusahaan.
Sidang putusan kasus penggelapan dana perusahaan digelar di Pengadilan Negeri Cikarang.
Dengan menghadirkan terdakwa Catherine Putih Lenggogeni, Kepala Bagian Keuangan sebuah perusahaan swasta di Pengadilan Negeri Cikarang, Bekasi, Jawa Barat, Senin malam.
Kasus penggelapan uang perusahaan ini terjadi dalam sejak 2010 hingga 2011.
Sementara ini terdakwa masih menjalani tahanan kota. Terdakwa telah memenuhi perbuatan sebagaimana diatur dalam dakwaan primer penuntut umum, dan oleh karenanya yang sama-sama kita dengarkan tadi bahwasanya majelis hakim menjatuhkan putusan selama 3 tahun terhadap.